Rapid test massal yang dilakukan Satgas COVID-19 di kawasan Puncak Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada hari Jumat.
Berfokus di lahan parkir Masjid Agung Harakatul Jannah Simpang Gadog.
Berbeda pada hari sebelumnya, rapid test massal bagi masyarakat hanya dilakukan pada pagi hari sampai waktu sholat Jumat.
Selain memperlakukan rapid test massal, petugas gabungan juga menerapkan operasi justisi kepada masyarakat.
Yang tak patuh pada protokol kesehatan dalam perjalanan menuju kawasan puncak.
Masih ditemukan sejumlah masyarakat yang tidak menggunakan masker sehingga mendapatkan sanksi sosial.
Dari petugas gabungan yang berjaga di kawasan Simpang Gadog Puncak.
Operasi justisi hanya dilakukan satu kali di kawasan Simpang Gadog oleh petugas gabungan.
Dari pukul 7 pagi hingga 9 pagi waktu Indonesia Barat.